Bagaimana Ustadz Musa, apakah bisa kita mulai?
Sebentar Ustadz, sebentar, sebentar.
Dari tadi saya perhatikan sepertinya ada santriwan yang karu.
Ntar, Haikal, Asun ada.
Indra, Lukman ada.
Ke mana Sobri, ke mana? Ke mana?
Tahu, Ustaz.
Ini kan bagus.
Ayo kita putarkan yuk.
Lilis, miniatur Ka'bahnya ini belum jadi.
Tuh, lihat deh, masih berantakan.
Betul tuh Butet. Di situ kan ya masih ada paku.
Nanti nih ya, kalau kita nginjek pakunya kan bahaya.
Iya, sebenarnya memang begitu.
Strawberry, mangga, apel. Miniatur Ka'bahnya sudah mau jadi. Kita muterin yuk.
Kalian itu ya benar-benar jelas-jelas ini belum selesai sama sekali. Kalian udah memutarin.
Aduh, Butet, kamu tuh bawel banget ya.
Nggak di sini bawel, nggak di situ bawel.
Hello, Butet. Ini nggak boleh, itu nggak boleh, semuanya aja nggak boleh.
Terus apa yang boleh? Hahaha.
Jadi orang tuh gak boleh irian, Butet.
Dengki itu penyakit hati.
Ah, udahlah Inces, kita muterin aja Ka'bahnya.
Gak usah yang namanya dengerin Butet.
Baik.
Mata.
Susah.

Udah nggak apa-apa, jatuh gini.

Aku yang jatuh, aku yang sakit.
Kapan yang ditanyain?
Aku tuh didengerin.
Di kelas berantem.
Di kamar berantem.
Di mana-mana berantem.
Sampai di sini juga berantem.
Ustazah pusing ngeliat kalian berantem.
Mulu setiap hari ya.
Kalian itu jangan main-main di depan miniatur Ka'bah yang belum jadi.
Nanti kalau kepleset gimana?
Udah kali, Ustazah.

Semua biaya rumah sakit ini.
Dari mulai biaya pengobatan.
Jadi Daud nggak perlu khawatir lagi untuk masalah biayanya ya.
Ya, sekarang giliran kamu ya.
Gantian jagain nenek kamu.
Semoga Allah Subhanahu wa taala.
Memberikan ganjaran yang berkali-kali lipat.
Serta menggantikannya dengan lebih baik.
Alamin. Terima kasih doanya Daud.
Doa yang sama untuk kamu dan nenek ya. Semoga nenek kamu cepat sembuh ya, Daud.
Aku tuh gugup banget.
Kenapa sih kita tuh gak bisa keluar keluar gerbang, ha?
Kita harus berhasil keluar dari gerbang.
Setuju. Semangat, sob.
Iya sob, kita kalau nggak bisa keluar dari gerbang.
Kita nggak bisa ke warung Lilis.
Gak bisa jajan, gak bisa makan.
Aduh, aduh, aduh.
Itu mana namanya sungguh gak enak.
Tuh, tuh, tuh.
Itu kesempatan kita.
Buat keluar dari gerbang.
Ustadz Musa, Haikal.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kalau mau buka pintu.
Baru gitu dong.
Kalian ngapain lari ke arah
Keluar gerbang. Udah tahu aku mau pipis.
Aku nggak tahan. Assalamualaikum.
Juga kebelet. Kebelet pengen keluar.
Ini dia rasa, syukurin.
Lagian ngapain pakai mau kabur segala?
Ke sekolah jauh jaraknya.
Ada rumput bertebaran.
Kalau nggak mau ikut aturan.
Sekarang Trio Bemo kalian pilih.
Mau masuk ke dalam. Aduh, aduh, aduh.
Lihat-lihat Ustadz ada saya mas sampai begitu.
Kalian pilih ke dalam atau kalian pilih hukuman?
Masuk ke dalam.
Berangkat.
Emang bocah ada aja kelakuannya.
Pakai mau kabur segala.
Udah tahu ada saya yang jaga.
Subhanallah, Ustadz Musa.
Saya begitu bangga dengan Ustadz Musa.
Ternyata Ustadz Musa.
Mempunyai hati yang begitu mulia.
Ya, mudah-mudahan aja Allah Subhanahu wa taala.
Menggantikan yang lebih baik lagi.
Amin. Saya.
Sungguh Ustadz Musa.
Mulia dan santun.
Saya juga bangga sama Pak Ustadz.
Ingin rasanya saya perlu.
Ada kebanggaan sendiri buat saya.
Orang mau meluk Ustadz Musa kok.
Boleh saya jujur nggak?
Badannya pada bau.
Udah ketahuan bau, kenapa lo cium?
Salah orang mulu deh.
Aku pokoknya bangga banget punya Ustadz kayak Ustadz Musa.
Iya tuh, Kal.
Gue setuju banget tuh, Kak.
Pokoknya bangga sama Ustadz Musa.
Berarti Ustadz Musa jadi umroh dong.
Ya, itu mana ngasih.
Siapa yang kasih? Hah?
Tadi Ustadz denger ada yang ngomong gasik kenceng banget tuh.
Mungkin Ustadz Musa dengar puisi yang kita orang bikin ya.
Pokoknya nggak asik, nggak asik.
Kalau nggak ada Ustadz Musa di pesantren Kunanta.
Pesantren Kunanta terasa hampa.
Tanpa kehadiran Ustadz Musa.
Pokoknya kagak enak deh.
Bagus tuh kalau dibikin puisi.
Judulnya Kunanta Hampa Tanpa Ustadz Musa.
Itu kayak kontrakan ditinggal.
ustadz musa udah gak ada kan
Sebelum tidur baca doa dulu ya. Iya. Fahim tuh? Assalamualaikum. Bagus puisi kayak gitu, bagus tuh ya.
Bagus tuh puisi tuh. Ustaz Musa udah gak ada kan? Ah, sakit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz akan jelaskan sedikit tentang yang namanya manasik haji.
Ada yang tahu manasik haji itu apa?
Apa? Apa tuh, Pak Ustadz? Nah.
Jadi manasik haji itu adalah tata cara.
Tentang segala sesuatu yang berhubungan dengan rukunnya.
Dan sunnahnya dalam berhaji ya.
Hari ini Pakde sudah membuat miniatur Ka'bah dengan baik.
Kita akan melaksanakan yang namanya manasik ha.
Ya, dan kalian semua sudah mendapatkan baju ihram.
Nanti dipakai ya.
Pada saat pelaksanaan nanti.
Ustadz gak mau ada yang nyontek.
Dilarang keras untuk mencontek.
Makanya hafalkan dari sekarang.
Sampai di situ fahim tuh?
Kalau begitu silahkan kalian ganti pakaian.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yuk, sekarang kalian bubar.
Ganti pakaian ihramnya.
Ya.
Dipakai pakaian ihramnya.
Udah rapi belum?
Tuh Haikal yang ganteng tuh pasti ush.
Wah, rapi nih, Kal.
Itu baju ihram siapa?
Ini baju ihram siapa ya?
Perasaan aku naruh di bawah aja.
Masa aku nggak pakai baju?
Saya perhatikan sepertinya.
Itu kurang. Ntar, Haikal, Asun ada, Indra, Lukman ada. Semua.
Sobri. Nah. Ke mana Sobri, ke mana? Ke mana? Haikal, Asun, Sobri mana? Nggak tahu, Ustaz. Ustaz.
Gimana kalau saya cari Sobri ke kamarnya aja?
Nggak usah, nggak usah, Ustadz. Siapa tahu aja Sobri lagi menuju ke sini ya.
Takutnya malah nggak ketemu nanti.
Aduh, kamu ngapain pakai kain sarung dililit begitu?
Kayak tukang jamu tau.
Diumpetin Ustadz sama Haikal.
Eh, Sobri, makanya jangan suuzon dulu.
Oh, saya yakin banget.
Yaudah, sekarang mendingan gini ya.
Haikal, Asun, kamu bantuin Sobri untuk cari baju ihromnya Sobri.
Sampai ketemu ya.
Nanti akan ditemenin sama Ustadz Musa ya, Ustadz ya.
Ayo.